Dengar suara alat musik itu?
Ya, Mas. Aku merasakan ketentraman.
Kalau begitu, pergilah.
Dengarkan dari dekat.
Kalau kamu merasa tentram.
Aku akan membuat ukiran di sini tentang tempat ini.
Aku boleh ke sana?
Ya tentu saja boleh.
dengar suara alat musik
Indahnya.
Apa kamu sudah selesai, Anandya?
Mas sendiri sudah selesai memahat.
Nanti saja di rumah.
Hari sudah mulai gelap.
Sebaiknya kita pulang.
Ini, kamu pegang ini.
Itu sepasang kekasih yang tadi.
Bahagia sekali mereka.
Pegangan yang erat.
Aku belum pernah menggendong Nawangsi sebelumnya.
Kamu tidak meninggalkanku secepat ini, Nawangsi.
Aku sangat merindukanmu, Nawangsi.

Prabu Giripati, sabarlah. Perlahan kita.
Pasti tahu kelemahannya. Apalagi nih? Ah, kekuatan yang kita arahkan kepadanya.
Justru membuat dia semakin

tidak tidak mungkin
Aku
Aku

sabarlah perlahan kita pasti tahu kelemahannya

Kintu.
Menuju Nirwana, Raden. Iya. Apa ada pemahat yang Raden ketahui atau seni?